CNN Indonesia Breaking News.
Ya, pemirsa, di Bandara Halim Perdana Kusuma ini situasinya sudah terkendali.
Pesawat yang terbakar di Bandara Halim Perdana Kusuma kini sudah bisa dipadamkan.
Dan pesawat telah ditarik dari jalur landasan.
Terjadi di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Pesawat Batik Air 7703 bersenggolan dengan pesawat Transnusa.
Sehingga menyebabkan kebakaran di pesawat Batik Air.
Kebakaran ini cepat ditangani oleh pihak otoritas Bandara Halim.
Dan penumpang bisa selamat semua.